Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Udah. Sobri, Indra, biar urusan obor Pakde yang nyelesain. Bener nih. Benar. Percaya.
Siap, siap, Pak. Tapi tetap bantuin. Ya, Pak Ustadz. Geser, geser dikit, geser. Pak Ustadz. Ya.
Itu pawai obor jam berapa ya? Oh, masih 1, 2, 3, 4. Ah, sebentar lagi, Pak. Oh, ya udah kalau begitu. Biar cepet kelar. Di da di da da.
Waduh, siapa ya tamu istimewanya? Jangan-jangan ini kali.
Aja saya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masya Allah. Ustadz Muhtar. Iya, Pak Srikiti. Apa kabar, Ustadz? Alhamdulillah.
Gimana? Ustadz boleh masuk? Oh boleh Ustadz, boleh, boleh, boleh. Ya, saya bukain dulu.
Subhanallah. Emang kalau bulan puasa mah bulan penuh dengan kejutan berkah.
Ustadz Muhtar, nggak ada hujan, nggak ada angin, tahu-tahu datang.
Ini obor itu dipakai semua buat pawai? Lo enggak dong, Pak De. Mana ada pawai.
Siang-siang bawa obor. Obor-obor ini kita gunakan untuk menghias pondok pesantren Kunanta aja. Jadi.
Kita taruh di pinggir pinggir jalan menuju masjid, di pinggir pinggir lorong.
Kelas dan di berbagai tempat di pojok-pojok pesantren Kunanta, Pak.
Biar kelihatan dari luar pondok pesantren Kunanta itu bercahaya, bersinar terang benderang.
Cahaya obor menyambut datangnya cahaya Ramadan.
Nih, ini untuk anak-anak nih ya. Eh, lihatin sini, lihat sini, lihat sini.
Ini minyak tanah ya.
Kalian tuangin ke dalam itu apa namanya botol obornya itu secukupnya. Jangan terlalu banyak ya. Sebab kalau terlalu
Banyak nanti tumpah-tumpah. Jadi berabe kalau tumpah-tumpah tuh. Ustadz bantu tuangin.
Di sini. Ini pokoknya harus cukup untuk semua obor yang ada. Coba nih, ambil.
Eh, jangan banyak-banyak dong, ini jangan banyak-banyak, Haikal. Ustadz, belum juga dituang.
Ustadz. Oh, belum ya.
Sebab minyak tanah ini adalah.
Cairan yang mudah terbakar.
Jadi kalian harus diperhitungkan.
Tuh takarannya tuh.
Aduh, aduh, Sobri.
Nuangnya jangan banyak-banyak.
Nanti kok bisa meledak gimana?
Itu mana namanya sungguh.
Nanti kalau misalnya meledak.
Kalian tuh kalau nggak tahu.
Udah diem aja.
Jangan berisik tau nggak?
Ngasih minyak tanah yang banyak itu.
Biar apinya itu nggak mati-mati.
Jangan sampai obor kita kalah dari Haikal.
Obor kita pasti juara satu.
Di pesantren Kunanta.
Kecil banget lagi.
Masih ada aku, Sun.
Teman-teman lihat nih.
Nyala.
Apinya terlalu kecil.
Lihat nih, mana? Obor ya, orangnya di bawah. Maaf, bagi api dong.
Dong, obornya aja keren, apalagi orangnya. Iya.
Cakep banget nih bikin Sobri bikin obor dah. Ulala. Wih, hebat Sobri.
Nih bisa bikin obor terang banget, apinya gede banget.
Jarang loh santri yang bisa ngelakuin kayak gitu. Siapa dulu dong?
Pokoknya Kunanta bangga punya Sobri. Hidup Sobri!
Siapa dulu dong? Sobri.
Aduh, aduh, Sobri, kamu ngapain?
Pasti menang, menang, juara, juara.
Aduh, kalian ini nih, kalian ngagetin situ jadi tumpah semua kan tuh.
Aduh, aduh, diangkat-angkat. Kamu tuh basah gara-gara kamu nggak bisa diem.
Kemudian angkat-angkat. Udah tahu obornya lagi diisi minyak tanah. Itu mana namanya sungguh.
Jangan berisik, nanti ketahuan. Nanti mereka juga ikutan lagi, ya kan?
Sehat semuanya ya. Alhamdulillah sehat.
Persiapannya bagus sekali.
Ini kelihatannya nanti pawainya lebih meriah nih. Alhamdulillah, Pak Ustadz.
Jadi ini kegiatan kita saat ini sekarang sedang membuat obor.
di university of antonia lantesca back to n consultation to trinidad sehat ini bertujuan juga di migrants we kandang koen prepon mena du tutaj akan menampilkan semua sehat dan memihin untuk merenang perada pertama ini getting aoooooooo
Nanti akan ditaruh di jalan-jalan menuju masjid, menuju lorong dan lain sebagainya.
Setelah itu kita juga akan pawai.
Udah, baik anak-anak, karena sudah semakin sore ya.
Sekarang kalian semua boleh kembali ke kamar, terus siap-siap untuk melaksanakan pawai ya.
Sebelum kita istirahat, bagaimana kalau misalnya obornya dites dulu?
Setuju saya, Pak De.
Dites dulu. Oh. Iya.
nah ini cepetan
Ya.
Sobri. Sini obornya.
Iya, sini.
Sini cepetan.
Tahu nih, Sobri kenapa sih?
Ih, kenapa?
Sobri, kok muka kamu kayak tegang gitu sih?
Ada apa sih sebenarnya?
Enggak, Ustadz, enggak apa-apa.
Dia tuh terlalu happy.
Kalau itu obornya itu yang paling bagus.
Ya minyak tanah. Ah.
Pakde, biar saya pegang, Pakde yang nyalain korek.
Sambil duduk kali Pak De, anginnya kenceng banget.
Maling, Pak Ustadz.
Iya, Pak De.
Gagal panik, Pakde.
Ustadz, Pakde nggak apa-apa?
Aduh, ini lagi nanya.
Cobain aja ledakin mukanya sendiri.
Pasti gagal maning juga.
Gara-gara Trio Bemo tuh.